Dede pulang, Mak.
Bawain bolu tales kesukaannya.
Papa buatkan ikan tongkol.
Susu.
Susunya taruh di sini dulu aja nya.
Udah selesai makan.
Saya dapat banyak masukan dari Ibu Dokter Clara.
Banyak sekali anak-anak didik yang bermasalah.
Iya, Pak Kades. Ibu mereka memang jauh di luar negeri.
Selama ini tidak ada yang mengawasi pendidikan anak-anak, khususnya di rumah.
Tapi kepergian para istri justru untuk meningkatkan perekonomian keluarga.
Di satu sisi menyelesaikan masalah.
Ya, Ciraos menjadi desa penghasil devisa yang terbesar.
Perekonomian jadi berputar.
Tapi di satu sisi timbul masalah.
Kita sebagai abdi masyarakat, tugas kita untuk menyelesaikan masalah yang timbul itu.
Alhamdulillah, perjuangan kita untuk menghadirkan dokter desa sudah berhasil.
Saya berencana untuk menghadirkan guru desa.
Yang tugas utamanya adalah untuk memantau dan mengawasi pendidikan.
Anak-anak.
Ciraos ini adalah Indonesia Mini.
Oh iya Sus, tadi kamar saya udah bener dikunci?
Soalnya saya takut nanti tukangnya masuk ke kamar saya lagi.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Waalaikumsalam, Bu.
Alhamdulillah sekarang teh Edward sudah bisa main cuma 2 jam sehari.
Wah, kemajuan yang sangat pesat.
Tapi Ibu harus tetap terus dampingi Edward ya, Bu.
Sampai Edwardnya benar-benar udah gak ketergantungan lagi sama warnet.
Coba aja kalau semua anak punya nenek seperti ibu.
Bu Dokter bisa aja.
Permisi, Bu Dokter.
Terus sekarang kita ke mana, Sus?
Kita ke rumah terdekat aja ya, Dok.
Oh, yaudah, yuk.
Bawain bolu tales kesukaannya.

Jangan marah ya.
Cincin udah Neng jual.
Mungkin suatu saat.
Rumah tangga kita teh bisa berakhir, Neng.
Karena kamu selalu mencari cara untuk itu.
Tapi kalau sampai terjadi,
Itu bukan karena Akang.
Yang penting mak di sini.
Akang mau ke rumah Bu Dokter.
Nerusin beresin dapur.
2 jam ya.
5.000. Punten ya, Kang. Nuhun ya. Aduh, pusing saya kalau terus-terusan si emak datang ke sini.
Mak, Mak nunggunya di luar wae nya.
Terserah saya atuh.
Emang ada peraturannya? Saya nggak boleh nungguin cucu saya main.
Emang ada peraturannya orang tua teh nggak boleh nongkrong di warnet?
Nya atuh, Mak.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Udah imunisasi kan?
Sudah, Bu, disuntik.
Demam, panas tinggi, atau mual?
Enggak sih, cuma ada bekasnya aja.
Tapi memang harus ada bekasnya sih, Pak.
Ya emang kelihatan seperti koreng, tapi ntar juga kering sendiri kok.
Udah, Bapak gak usah khawatir.
Ntar kalau Zarahnya kenapa-kenapa langsung.
Jadi dibawa ke puskesmas atau ke rumah saya ya, Pak.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Kenapa teh kamu tadi lari-lari?
Sekarang sudah nyampe rumah Kang Ujang.
Maaf, Pak Ustadz.
Nanti rumah saya kelewatan.
Pak, Emak udah ketemu.
Belum tentu juga hilang. Bisa saja emaknya lagi ke pasar.
Ya benar kali, Neng. Mungkin mah lagi ke pasar.
Lagian, Neng, kalau lapor polisi itu mesti nunggu 2 kali 24 jam atau 1 kali 24 jam.
Iya, benar, Neng.
Tapi masa saya harus nunggu 1 kali 24 jam, Pak?
Ya Neng, kalau gitu kita cari lagi, Neng.
Wah, banyak juga ya Kang yang mesti dirapihin.
Iya sob, baru didempul, tapi belum dicat. Itu juga kusennya belum.
Mudah-mudahan sih besok teh udah selesai.
Soalnya saya udah 2 hari nggak dagang.
Nah ini tah, koran taruh di bawah biar nanti ngecat, catnya nggak ke mana-mana.
Saya teh udah mutusin untuk cari kerja.
Habis, Dede cantik nggak mau berangkat keluar.
Jadi mau gak mau ya saya yang cari kerja.
Kang, jangan bilang siapa-siapanya, saya malu.
Apalagi sama si bapak. Pasti dia malu banget.
Karena ini aib buat dia.
Makasih ya, Kang.